Menjalani profesi sebagai seorang petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan tidaklah mudah.
Mereka harus berjaga selama 24 jam penuh.
Memantau setiap laporan musibah yang terjadi di ibu kota.
Bukan hanya kasus kebakaran.
Namun juga upaya penyelamatan lainnya.
Seperti proses evakuasi warga saat banjir.
Mengamankan lingkungan dari hewan berbisa.
Hingga sekedar membantu seorang anak yang terjepit.
Bahkan saat pandemi COVID-19.
Petugas damkar bertanggung jawab untuk melakukan disinfeksi fasilitas publik.
Butuh motivasi kuat untuk menjalani tugas yang berat.
Hal itulah yang dimiliki oleh Gatot Santoso.
Komandan Peleton Grup B.
Di bidang operasi penyelamatan Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Provinsi DKI Jakarta.
Ia bercerita, keteladanan sang ayah menjadi dorongan bagi dirinya untuk mengabdi.
Oleh karena itu saya melihat.
Ini kalau jadi pemadam kayaknya saya kepengen gitu.
Meneruskan apa yang pernah bapak saya kerjakan gitu sebelum.
Sebelum menjadi dulu, sebelum menjadi seorang pemadam gitu.
Sehingga itu yang memotivasi saya.
Kenapa saya harus menjadi, kepengen menjadi seorang damkar.
Niatnya satu, yaitu menolong sesama.

yang bisa mencari teman teman yang bisa menolong
Meski demikian, tidak jarang Gatot dan rekan-rekannya.
Mendapat cacimaki dari warga.
Yang merasa tidak puas dengan kehadiran petugas pemadam kebakaran yang dianggap terlambat.
Tapi saya anggap ya sudahlah nggak apa-apa karena itu dalam kondisi panik.
Akan tetapi barangkali untuk masyarakat.
Yuk kita sama-sama bekerja sama.
Atau menjadi sebuah teamwork yang baik.
antara teman teman dan teman teman
Dengan masyarakat.
Sehingga kami yang datang yang niatnya baik itu.
Jangan dianggap bahwa kita menjadi masalah gitu.
Doa dan dukungan keluarga menjadi faktor yang menguatkan Gatot dalam menjalani perannya.
Meski sering meninggalkan rumah.
Sang istri mengaku bangga dan selalu bahagia.
Amin. Karena yang ilmu dia dapat selalu dipakai untuk masyarakat.
Dan alhamdulillah sudah dikirim ke luar negeri. Bagi teman kawan-kawan.
Keluar kota.
Dan mendapatkan manfaat juga untuk.
Selain untuk dirinya, untuk keluarga juga.
Perjuangan petugas pemadam kebakaran di seluruh Indonesia.
Mendapatkan bukan hanya apresiasi dari pemerintah.
Tetapi juga dukungan dari masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.